Inilah gua tempat Laudu, seorang pria parubaya, tinggal.
Sudah 10 tahun terakhir dirinya bermukim di sini.
Gua inilah tempat Laudu berlindung dari teriknya sinar matahari dan dinginnya udara malam.
Gua ini berjarak sekitar 2 km dari permukiman di wilayah Kendari, Sulawesi Tenggara.
Satu-satunya cara untuk mencapai gua ini adalah dengan menggunakan perahu.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, Laudu mengandalkan sebuah perahu, jala dan alat pancing.
Ia juga mengandalkan benda-benda rongsokan yang terbawa ombak hingga ke mulut gua.
Untuk alas tidur misalnya, ia memanfaatkan papan bekas perahu yang ditopang beberapa bilah bambu.
Suara alam seperti debur ombak dan suara makhluk di sekitar gua adalah satu-satunya hiburan yang ia miliki.
Kenapa Pak kita tinggal di sini?
Wih, tidak ada panggil.
Memang tidak ada rumah atau seperti apa?
Tiada mah.
Oh, tidak dipanggil.
Petugas dari Babin Kamtimas dan Babinsa Kelurahan Kadolomoko mengaku baru mengetahui ada warga yang hidup di gua.
Ini sendiri, dia mau tinggal di sana.
Pihak keluarganya juga.
Berusaha untuk membujuk tinggal di rumah, namun pihak Laode ini malah memilih untuk tinggal di sana.
Keberadaan Laudu di gua ini diketahui seorang warga saat tengah mencari seorang nelayan yang hilang.
Tanpa sengaja, warga melihat adanya aktivitas di gua ini.
Zainal Ishak, Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.